Kabar sukacita datang dari tim nasional Indonesia yang sukses menjadi juara Piala AFF U22 di Kamboja.
Skuad Garuda Muda keluar sebagai kampiun usai mengalahkan tim kuat Thailand dengan skor 2-1 pada partai final.
Capaian itu pun menambah tinta emas Coach Indra Sjafri yang sebelumnya sudah mengoleksi satu trofi Piala AFF U19 pada tahun 2013 lalu.
Final Piala AFF U22 antara Indonesia dan Thailand berlangsung di Stadion Nasional Kamboja Selasa malam waktu setempat.
Setelah tanpa gol di babak pertama, Thailand yang berstatus juara bertahan akhirnya menjebol gawang Indonesia.
Yang dikawal lawan Seto pada menit ke-57 lewat sundulan Saringkan Promsupa.
Skuad Garuda merespon dengan baik.
Hanya berselang 2 menit, tembakan Sani.
Rizky yang sempat membentur Marco Baldini mengubah skor jadi 1-1.
Gol itu membuat tim besutan Indra Syafri makin menggila.
Memasuki menit 63, giliran Osvaldo Haay yang mencatatkan namanya di papan skor.
Setelah menanduk bola hasil tendangan bebas Lutfi Kamal, Indonesia memimpin.
Satu menit jelang waktu normal berakhir, Indonesia bermain dengan 10 orang.
Akibat kartu merah Bagas Adi.
Namun skor 2-1 bertahan hingga usai.
Indonesia pun meraih gelar juara Piala AFF U22.
Bagi pelatih Indra Syafri, hasil ini melengkapi prestasinya saat membawa Indonesia U19 juara Piala AFF tahun 2013 lalu.
Sementara untuk level U16, Timnas Indonesia juga menjuarainya tahun lalu.
Di bawah arahan pelatih Fahri Husaini.